Tidak hanya itu, setelah beberapa lama hampir terlupakan, Undang-Undang ITE kembali menjadi trending topic nih dengan adanya kasus Nikita Mirzani.
Dan yang disangkakan adalah apalagi kalau bukan pasal 27 ayat 3 tentang pencemaran nama baik.
Kita tidak akan membahas kasusnya, tapi lebih ke pro kontra Undang-Undang ITE yang hingga kini belum juga direvisi.
Kita akan membahas terkait polemik Undang-Undang ITE ini bersama Profesor Henry Subiakto, pakar Undang-Undang ITE.
Kemudian ada Bang Erasmus Napitupulu, Direktur Eksekutif ICJR.
Selamat malam Prof. Henry dan juga Bang Erasmus. Apa kabar?
Selamat malam, Prof Henry, Bang Erasmus, sudah mendengar suara saya?
Ya, kami masih mencoba menghubungi kedua narasumber kami untuk membahas terkait polemik Undang-Undang ITE ini. Belum bisa.
Seperti yang sudah saya jelaskan sebelumnya, bahwa Undang-Undang ITE ini kini menjadi hangat kembali setelah adanya penangkapan dari selebriti Nikita Mirzani yang diduga melanggar Undang-Undang ITE pasal 27 ayat 3 terkait pencemaran nama baik.
Baik, kita akan mencoba kembali menghubungi dua narasumber yang sudah terhubung.
Lewat sambungan Zoom malam hari ini. Prof Henry, selamat malam.
Ya, dan juga ada Bang Erasmus, selamat malam.
Ya, tadi saya sudah mencoba menyapa Anda berdua, tapi sepertinya ada kendala komunikasi.
Oke, tadi saya sudah sempat mengatakan bahwa yang sekarang ini terjadi, Undang-Undang ITE kembali menjadi hangat topiknya.
Setelah Nikita Mirzani dijerat.
Dengan pasal undang-undang pencemaran nama baik pasal 27 ayat 3.
Dan seperti yang sudah saya sampaikan tadi, hingga kini Undang-Undang ITE ini belum juga tuntas direvisi.
Prof Henry, Anda kan juga ikut dalam perumusan revisi Undang-Undang ITE sebelumnya.
Apa sih sebenarnya yang menjadi sorotan?
Ada beberapa pasal sebenarnya yang kerap menjadi sorotan antara
Di antaranya adalah pasal 27, 28, 29 yang dianggap dalam tanda petik pasal karet.
Nah, sebagai mantan Ketua Panitia Kerja Revisi Undang-Undang ITE, Anda melihat apakah memang pasal-pasal ini perlu direvisi?
Sebenarnya kalau pasal 27 ayat 3 itu sudah direvisi tahun 2012.
Sanksinya dulunya itu 6 tahun diturunkan menjadi 4 tahun.
Waktu itu memori Van Trichtingnya itu, keinginan dari DPR dan pemerintah itu.
Supaya nggak ada penahanan. Kalau ada orang dikenakan pasal 27 ayat 3.
Karena kita tahu ya, sebelum 2016 penahanan itu banyak sekali kasus-kasus terjadi.
Dari Prita Mulyasari, dari Irwani di Jogja, Singki Suwaji, dan lain-lain banyak.
Nah, itu lalu pemerintah dan DPR sepakat supaya nggak ada lagi penahanan.
Karena itu sering kali penahanan itu dipakai untuk
Persoalan-persoalan di lapangan, permainan di lapangan.
Maka dihilangkan upaya untuk penahanan itu dengan menurunkan.
Dari 6 menjadi 4. Harusnya kalau sudah di bawah 5 itu nggak bisa dipakai nahan.
Nah, sekarang ini muncul lagi gitu ya, muncul lagi dengan persoalan si Nikita Mirzani yang kontroversi.
Tapi kalau ini kita biarkan, nanti akan muncul.

Terlepas ini siapa yang jadi korban.
Maka Kejaksaan Serang sepantasnya harus menghormati revisi Undang-Undang ITE.
Yang sudah dilakukan tahun 2016.
Jangan menahan, jangan pakai pasal baru.
Pasal 236 dia masukkan ke situ.
Nah, ini berarti apa?
Mengabaikan revisi yang pernah dilakukan oleh negara.
Sekali lagi, mengabaikan revisi yang jelas-jelas dilakukan oleh negara.
Untuk menghilangkan penahanan.
Kok sekarang ada lagi?
Itu loh. Itu yang kenapa saya sebagai mantan ketua panja.
Waktu itu bersama dengan Mayor Jenderal TB Hasanuddin.
Tahu persis kemauan negara pemerintah waktu itu.
Adalah menghilangkan penahanan untuk kasus penghinaan dan pencemaran nama baik.
Jadi Anda melihatnya bahwa pasal ini bisa jadi dijadikan.
Seringkali akan dijadikan instrumen oleh kelompok tertentu.
Untuk menjerat atau melakukan entahlah balas dendam atau apa?
Kalau pasal ini sebenarnya nggak bisa untuk nahan.
Sudah jelas tertuang di situ.
Sanksinya di pasal 45 itu hanya 4 tahun.
Tapi biasanya itu ditambahkan dengan pasal 36.
Pasal 36 ini 12 tahun sanksinya.
Pasal 36 itu adalah kalau korbannya itu mengalami kerugian material.
Nah, ini dianggap gampang, ini dimasukkan saja.
Lalu dimasukkan pasal 36 pakai untuk nahan.
Ini mengabaikan sejarah dari negara ketika melakukan revisi tahun 2016.
Karena dengan cara ugal-ugalan memasukkan pasal 3.
Yang sebenarnya syaratnya.
Syaratnya berat itu.
Coba 12 tahun loh pasal 36 itu.
Asal ada kerugian material.
Pertama, harusnya kerugian material itu ditentukan oleh ahli.
Ahli yang tahu persis ada kerugian material yang terkait dengan pasal 27 ayat.
Itu yang pertama.
Bukan dari pelapor dan bukan dari penegak hukum.
Itu harus dari ahli yang bisa menghitung finansialnya itu betul-betul ada kerugian.
Nah, pasal 36 ini kenapa tidak dihilangkan?
sebenarnya bukan untuk pasal dua ratus tujuh puluh tiga

Kalau ada kejahatan pidana yang sifatnya itu menyerang internet.
Misalnya nge-hack, nge-crack, lalu sistem elektroniknya down.
Rugi itu perusahaan kalau sistem elektroniknya down.
Nah, seperti itu kena pasal 36.
Misalnya Gojek di-hack, lalu down.
Muncul kerugian material.
Nah itu kena 12 tahun yang ngehack.
Tapi bukan undang-undang ini lalu dipakai pasal 36 dipakai untuk penghinaan dan pencemaran nama baik.
Kalau dipakai seperti itu.
Nggak ada gunanya revisi tahun 2016 yang dilakukan oleh Presiden Jokowi bersama dengan DPR RI.
Itu seperti kasus Bjorka kemarin begitu ya, itu yang seharusnya.
Di Ya. Nah, itu pakai 36.
Kalau ada kerugian material.
Bang Erasmus, pasal 27 ayat 3, kemudian juga yang lain-lainnya tadi yang seperti disebutkan oleh Prof.
Dianggap masyarakat melanggar kebebasan berekspresi.
Khususnya ini Undang-Undang ITE ya.
Bahkan sudah 10 kali di judicial review.
Koreksi kalau saya salah.
Tapi selalu gagal, terutama untuk pasal pencemaran nama baik.
Lalu kenapa sampai saat ini belum juga ada revisi secara keseluruhan begitu?
terima kasih banyak mas
Yang pertama, oke, yang pertama adalah saya senang akhirnya Prof. Henry sepakat dengan kami bahwa Undang-Undang ITE itu punya problem.
khususnya pasal tiga puluh enam
36. Tadi Prof. Henry mengatakan bahwa kerugian itu harusnya menempel di pasal 30 sampai dengan pasal 36.
Kami sudah sampaikan itu berkali-kali kepada pemerintah.
Karena di dalam pasal 36 disebutkan kerugian itu mencakup pasal 27 sampai dengan pasal 30 sekian gitu ya, seperti kata Prof. Henry.
Di dalam pasal 27 itu ada 27 ayat 3.
Di sana ada penghinaan.
Kita sudah ingatkan juga kepada pemerintah dulu, kalau mau merevisi ancaman pidana tidak berhenti di 27 ayat 3.
Tapi juga revisi pasal 34.
Pasal 36 nya tidak pernah direvisi oleh pemerintah.
Jadi saya senang hari ini dalam diskusi ini akhirnya ya Prof Henry juga sepakat.
Saya sepakat dengan apa yang disampaikan Prof Henry soal penahanan.
Tapi pemerintah tidak mengindahkan permintaan masyarakat sipil saat itu.
Untuk mencabut keseluruhan pasal 27 ayat 3.
Atau setidak-tidaknya melihat pasal pasal lain.
Salah satu pasal yang kami ajukan untuk direvisi adalah pasal 36 ini.
Lalu kemudian inilah yang kemarin berdasarkan advokasi yang kita lakukan didengarkan oleh pemerintah.
Prof Henry juga masuk ke dalam tim yang membuat pedoman ya Prof, Undang-Undang ITE.
Di dalam pedoman pasal terakhir, pasal 36 itu sudah disampaikan bahwa kerugian yang dimaksudkan pasal 36 itu kerugian material.
Kerugian material itu tidak pernah disebutkan dalam Undang-Undang ITE.
Itu baru disebutkan pertama kali dalam pedoman.
Jadi dalam pedoman itulah yang disebutkan material.
Karena apa? Kalau mau melihat kebingungan yang ada di dalam pemerintah, menentukan pasal 36 itu adalah kerugian material, lihat saja syaratnya.
Syaratnya adalah kerugian material berdasarkan Perma 2012, yaitu kerugian 2,5 juta.
Perma itu baru muncul 2012, sedangkan ITE itu ada dari tahun pasal.
Itu menunjukkan bahwa pemerintah pada saat menyusun Undang-Undang ITE tahun 2008 menyusun pasal 36.
Pemerintah tidak membayangkan bahwa pasal ini bisa sangat berbahaya untuk kebebasan berekspresi dan berpendapat.
Jadi saya akan masuk ke tadi pertanyaan dari masnya begitu ya.
Kenapa kemudian tidak bisa direvisi? Ada dua hal yang perlu kita garis bawahi.
Yang pertama adalah saat ini kita sedang merevisi rancangan KUHP.
Itulah kenapa di rancangan KUHP kami sudah sampaikan ke pemerintah, banyak masukan kami sudah didengar.
Tapi salah satunya yang kami minta adalah cabut ketentuan ketentuan duplikasi dalam Undang-Undang ITE.
Ketentuan duplikasi itu apa?
Utamanya pasal 27 sampai pasal 28.
Prof. Edi, Wakil Menteri Hukum dan HAM itu sudah pernah menuliskan di Kompas.
Menyatakan bahwa pasal 27 ayat 3 itu pasal karet yang dia duplikasi terhadap undang-undang KUHP.
kalau sekarang tiga ratus sepuluh ya tiga ratus sepuluh tiga ratus sebelas
bahkan mahkamah konstitusi saja mengatakan dia harus merujuk tiga ratus sepuluh tiga ratus sebelas
Untuk itu di rancangan KUHP nanti, yang ke depan kita minta pemerintah mencabut pasal 27 ayat 3, pasal 27 keseluruhan.
Pasal 28 keseluruhan, pasal 29 keseluruhan.
Dan memeriksa di dalam KUHP ya, di rancangan KUHP, apakah pasal-pasal ini sudah masuk ke dalam rancangan KUHP.
Sehingga Undang-Undang ITE kita kembalikan ke marwahnya, kita kembalikan ke original intentnya.
Untuk melihat sistem elektronik begitu ya dalam konteks internet.
Sebagaimana tadi sampaikan Prof. Henry.
Yang kedua adalah bagi saya revisi cepat harus dilakukan oleh pemerintah.
Kalaupun KUHP masih menunggu, kita harapkan cepat begitu dirumuskan.
Rencana perubahan itu sudah harus lanjut.
Nah, Prof Henry juga bagian ini dari revisi terakhir.
Rencana revisi terakhir Undang-Undang ITE.
Tapi sayangnya pasal 36 ini tidak dicabut, ketentuan yang kami maksud tidak dicabut itu yang mana?
Yang pasal 27, kerugian di pasal 27 sampai pasal 29.
Padahal kerugian dalam konteks penghinaan ini sudah ada juga di perdata kita.
Dalam konteks KUHAP kita sudah ada juga penggabungan ganti kerugian pasal 98 KUHAP.
Tapi tetap saja pemerintah tidak mendengarkan untuk kemudian mencabut ketentuan pasal 36.
Khususnya di pasal 27 ayat 3.
Jadi kesimpulan saya, Mas, malam ini sudah berulang kali kami sampaikan.
Jadi kalau tadi Prof Henry agak bingung kenapa jaksa memasukkan ini, kenapa polisi menggunakan pasal 36.
Saya cuma mau memberitahu, ini bukan pasal, ini bukan kasus pertama terjadi kondisi seperti ini.
Kasus menggunakan pasal 36 yang dijadikan alasan untuk melakukan penahanan, Prof.
Itu sudah terjadi berulang kali.
Itulah alasan kami mengajukan kepada pemerintah untuk segera merevisi ketentuan pasal 36.
Yang berhubungan dengan pasal-pasal yang duplikasi dengan KUHP.
Jadi saya rasa kita nggak usah berdebat lah soal apakah undang-undang ITE ini bermasalah atau tidak.
Prof Henry sudah datang ke sini, saya sudah sampaikan ke sini, CNN sudah angkat isu ini.
Kita punya masalah serius.
Dan penahanan itu upaya paksa.
Upaya paksa itu bisa sangat mudah disewenang-wenangkan.
Tadi Prof Henry juga sudah katakan, ini adalah tindakan sewenang-wenang, pembangkangan terhadap revisi 2016.
Jadi kita mau tunggu apa?
Bagi saya jaksa segera drop.
Saya sepakat juga dengan Prof Henry.
Nikita Mirzani mungkin kontroversi ya, Prof ya.
Kita nggak mau bahas Nikita Mirzaninya.
Tapi bagi saya kalau penahanan dilakukan atas dasar pasal 36, kita buka Pandora baru.
Jaksa Agung harus keras terhadap jaksa yang melakukan pemeriksaan ini.
Supaya kalau memang fokusnya adalah penghinaan, ya silakan.
Itu kita debatkan lagi nanti ya, soal 273.
Pasal 36 ini jangan dijadikan main-mainan.
Nah, ini bahaya nanti ke depannya. Saya rasa itu, Mas.
Nah, ini kan formulasi tindak pidana di dalam Undang-Undang ITE lebih banyak delik formil.
Di mana delik formil ini.
Memiliki pengertian delik yang perumusannya difokuskan pada perbuatan yang dilarang.
Tapi mengesampingkan akibat kerugian yang ditimbulkan.
Dari kacamata Anda sebenarnya, apakah Undang-Undang ITE ini
Akhirnya, pada akhirnya seperti yang tadi Anda garis bawahi,
Mengekang masyarakat dan menjadi momok menakutkan bagi masyarakat.
Isunya bukan delik formil dan material.
Isu delik formil materi itu tidak berhubungan dengan konteks mengekang atau tidak.
Problem terbesarnya pasal ini nature dari pasal-pasal yang ditujukan.
Memang untuk mengekang kebebasan berekspresi berpendapat.
Kebebasan berekspresi berpendapat itu bisa dibatasi dengan undang-undang.
Tapi undang-undang itu harus fair.
Undang-undang itu harus dibuat dengan tujuan memang melindungi hak orang lain.
Bukan ditujukan untuk membalas dendam.
Bukan ditujukan untuk membungkam kebebasan presiden berpendapat.
Bukan itu tujuannya.
Ketentuan dalam pasal 27 ayat 3 Undang-Undang ITE bagi saya itu karet.
Cara mengukur karetnya bagaimana?
Simple, semua orang yang belajar pidana paham kalau Anda bikin pasal.
Rujukannya ada di undang-undang lain, itu problematik.
Itu ada di lampiran Undang-Undang P3 ya, pembentukan peraturan perundang-undangan.
Disebutkan seperti itu.
Kalau suatu undang-undang ingin merujuk undang-undang lain.
Maka harus berujuk pasal pidananya.
Pasal 27 ayat 3 tidak pernah merujuk pasal pidana di dalam KUHP.
Pasal 310, 311 itu pasalnya.
Kalau kita lihat penjelasan pasal 27 ayat 3 yang disebutkan adalah fitnah dan pencemaran.
Bukan 310 311.
Bukan maksud saya tidak, bukan 310 311, tidak secara.
Tidak secara frasa disebutkan pasal ini merujuk pasal 310 dan 311 KUHP.
Kata-katanya adalah pasal ini merujuk pasal pencemaran nama baik dan fitnah.
Ini saja sudah melanggar ketentuan Undang-Undang P3.
karena undang undang p tiga mengatakan kalau mau merujuk harus sebutkan pasalnya langsung
Jadi dalam konteks itu, pasal 27 ayat 3 itu udah bermasalah secara rumusan, Mas.
Yang kedua, saya mau menjawab pertanyaan tadi.
Apakah pasal ini sangat mudah digunakan untuk mengekang kebebasan berekspresi dan berpendapat?
Pasal ini memang dibuat untuk itu.
Itulah kenapa di banyak negara di dunia, meskipun pasal-pasal penghinaan masih ada,
Tapi ancaman pidananya sudah diturunkan.
Belanda ancaman pidananya lebih rendah daripada kita.
Padahal kita menuduh Belanda negara penjajah.
KUHP Belanda, Mas, ancaman pidana untuk fitnah itu 2 tahun.
Kita 4 tahun.
Ancaman pidana pencemaran kita 9 bulan.
KUHP Belanda itu cuma 4 bulan.
Jadi negara yang kita tuduh lebih kolonial.
Itu punya ancaman pidana lebih rendah.
Bahkan beberapa ketentuannya sudah dirubah.
Inggris dan banyak negara di dunia sudah tidak menggunakan lagi ancaman penjara.
Jadi tidak hanya rumusan ya, tidak hanya rumusan.
Kalau rumusan saya rasa udah clear lah, udah bermasalah.
Prof Edi sudah mengatakan, Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Profesor hukum pidana sudah mengatakan 27 ayat 3 itu pasal karet.
Ya kalau misalnya ada yang berpendapat lain ya silakan mengatakan yang lain.
Tapi saya berpegang dalam konteks itu. Saya rasa itu, Mas.
Menarik juga yang dikatakan oleh Bang Erasmus.
Bahwa di negara-negara luar, ini saya punya catatan kalau.
Koreksi kalau saya salah.
Di negara-negara barat, khususnya di Eropa dan Amerika.
Masalah penghinaan dan ejekan ini masuk ke ranah perdata dan tidak menjadi urusan negara.
Kasus serupa juga diselesaikan di luar pengadilan.
Lalu kenapa di Indonesia ini justru negara yang ikut-ikutan mengurus?
Indonesia itu punya, Mas.
Bentar, gantian saya dong. Ya. Indonesia punya Silakan.
Prof Henry.
Bang Erasmus sebentar.
Perdata sebenarnya kalau dalam konteks perdata. Ya.
Prof Henry, silakan.
Ya, itu kalau dulu di Amerika memang perdata.
Karena itu sudah tradisi sejak abad ke-19 di Amerika.
Dan saya setuju-setuju saja yang namanya pencemaran nama baik dan pidana.
Penghinaan itu perdata, saya setuju.
Tapi di era digital memang harus pidana.
Karena pelaku-pelaku teknologi digital itu banyak yang.
Negara mana, Prof, yang mengatur pidana baru, Prof?
Gentian, saya mendengarkan Anda dari tadi.
Sembunyi dalam identitas yang anonim.
Nah, kalau ini menjadi perdata,
Nanti Bung apa ini Erasmus ini di apa di katakanlah difitnah atau dituduh.
Oleh akun-akun yang tidak jelas.
Siapa pun bisa terjadi seperti itu.
Nah, kalau ini jadi perdata,
Korbannya harus mencari ini siapa.
Yang punya akun ini siapa?
Ini berarti apa?
Dia dikasih dua PR.
Dua pekerjaan rumah.
Di satu sisi dia jadi korban.
Di sisi lain dia harus mencari orang yang tepat untuk digugat.
Karena perdata itu harus menggugat orang yang tepat.
Nah, dalam konteks seperti ini.
Justru sebenarnya pidana itu lebih cocok dengan kultur Indonesia.
Apalagi kalau pelaku pelakunya itu.
Maka negara yang mencari.
Negara dilapori lalu mencari pelakunya.
Misalnya Trio Macan 5000 yang melakukan pencemaran nama baik.
Atau penghinaan atau fitnah ya.
Nah, itu makanya kenapa pidana pun.
Itu sebenarnya dalam konteks sekarang.
Justru tepat di era digital yang banyak sekali anonim.
Jangan malah korban itu dikasih.
Beban, sudah jadi korban.
Beban untuk membuktikan, untuk mencari orangnya dan sebagainya.
Dia harus minta tolong kepada negara. Itu yang pertama.
Kak Bung Erasmus memang hebat.
Tapi dia nggak bisa meyakinkan Mahkamah Konstitusi.
Pasal 27 ayat 3 itu berkali-kali tadi sudah dikatakan.
Kalau Anda meyakinkan kepada publik yang nggak paham hukum,
Tapi kalau Anda pinter adalah meyakinkan kepada ahli-ahli hukum.
Yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Dan selama ini pasal 27 ayat 3.
Digugat berkali-kali, gagal terus meyakinkan mereka.
Karena ada alasan hukum yang kuat.
Bahwa memang KUHP ada di KUHP.

Bahkan mungkin penghinaan itu lebih luas.
Di KUHP ada 11 pasal.
Itu dari 310 sampai 320.
Tapi sekali lagi KUHP itu dibuat sejak zaman Belanda.
Yang belum ada teknologi digital.
Nah, ini Undang-Undang ITE ini memberikan semacam pendalaman.
Dan kemudian juga kekhasan.
Di sana muncul norma norma yang sifatnya sesuai dengan perkembangan teknologi.
Kalau ke tahun 2016 kenapa tidak disebut pasal?
Di penjelasan Undang-Undang ITE, di revisinya.
Ya karena undang-undang KUHP-nya sedang diproses.
Sedang ada revisi.
Kalau pasalnya disebut 310, 311 nanti.
KUHP-nya katakanlah apa ini diundangkan.
Pasalnya lewat dong, keliru, apa ini slip nomor pasalnya.
Makanya hanya disebutkan bahwa mengacu pada delik penghinaan.
Delik pencemaran nama baik dan atau delik fitnah.
Itu sebenarnya clear kok. Clear sekali. Makanya.
Makanya sebenarnya ya, kenapa pasal ini tetap dipertahankan?
Oleh Mahkamah Konstitusi.
Karena Mahkamah Konstitusi tahu bahwa pasal ini.
Walaupun katakanlah juga membatasi kebebasan berpendapat.
Memang kebebasan berpendapat sebagai hak konstitusional.
Tidak berarti boleh untuk nyerang hak dasar orang.
Yaitu memfitnah orang, nyebarin fitnah, nyebarkan tuduhan, itu tidak boleh.
Tapi Prof, tadi Anda menyebutkan bahwa di Indonesia memang cocok. Tapi.
Untuk pasal 27 ayat 3 ini dalam ranah pidana.
Nah, yang jadi kekhawatiran undang-undang ini.
Atau pasal ini justru akan menimbulkan kesewenang-wenangan bagi para penegak hukum.
Dalam menentukan orang yang tersandung Undang-Undang ITE ini bersalah.
Atau layak dipidanakan tanpa memilah dan juga memilih unsur pasal mana yang dilanggar.
Loh, enggak, pasarnya udah jelas, Mas.
Pasal 27 ayat 3 itu pengertiannya juga sangat jelas.
Yaitu tadi mengacu pada.
KUH pidana, yaitu delik fitnah dan atau delik pencemaran nama baik.
Itu kan 311, 310 atau 310, 311.
Di dalam delik pencemaran nama baik itu kalau ada yang disebut penghinaan itu.
Kalau menuduhkan sesuatu hal pada seseorang kan jelas, clear.
Memang ini beda, bukan menuduh itu bukan berpendapat.
Tapi semua itu harus ditentukan oleh pengadilan.
Yang memberikan sanksi itu pengadilan, proses pengadilan.
Hakim mendengarkan semua pihak, baru kemudian diputuskan.
Nah, kalau sekarang seperti kasusnya Nikita ini kan belum masuk ke pengadilan.
Tapi sudah ditahan.
Penahanan itu hampir sama bagi masyarakat awam maupun juga korbannya.
Hampir sama dengan namanya dihukum, di penjara.
Walaupun mungkin, oh ini hanya 20 hari.
Tapi sama-sama dihilangkan hak-haknya, kebebasan hak asasinya hilang kok selama 20 hari. Makanya.
Makanya pasal ini sejak awal tahun 2016 dihilangkan.
Kemungkinan untuk nahan.
Nah, ini kok nampaknya ada yang main-main lagi.
Saya setuju dengan Mas Erasmus untuk bersuara keras bahwa Kejaksaan Serang salah dalam menerapkan hukum.
Dan juga Kejaksaan Serang mengabaikan revisi Undang-Undang ITE tahun 2016.
Oke, Bang Erasmus, jika akhirnya tadi Undang-Undang ITE ini dan beberapa pasalnya akan masih direvisi oleh pemerintah.
Masih akan adakah peluang kriminalisasi di situ?
Ya, setidaknya ada yang saya sepakati sama Prof. Henry hari ini, bahwa pasal 36 itu harus juga direvisi.
Problemnya ada di sana.
Jadi bukan masalah implementasi aja.
karena pasal tiga puluh enam itu harus juga direvisi

Yang kedua, saya sepakat tadi soal putusan Mahkamah Konstitusi.
Tapi ingat, revisi 2016 itu mengacu pada pertimbangan Mahkamah Konstitusi yang mengatakan bahwa pasal 310 311 begitu ya.
itu harus jadi acuan pasal dua ratus tujuh puluh tiga
Pada tahun 2008 tidak ada pasal 310 tanggal pasal 311 itu tidak disebutkan dalam Undang-Undang ITE.
Jadi Mahkamah Konstitusi tidak mengatakan pasal 27 ayat 3 itu tidak bermasalah, tidak.
Mahkamah Konstitusi mengatakan bahwa masih konstitusional dibutuhkan penghinaan di ranah internet.
Tapi 27 ayat 3-nya Mahkamah Konstitusi kasih catatan.
Pasal ini nggak jelas.
Makanya di revisi 2016 oleh pemerintah, dirujuklah putusan Mahkamah Konstitusi, dirujuklah di sana 27 ayat 3 harus 310.
Jadi saya sudah capek berdebat ini karena apa?
Bagi saya sudah jelas, pemerintah saja sudah harus bikin pedoman.
Di mana di muka dunia ini pemerintah bikin pedoman untuk aparat penegak hukumnya.
Untuk satu undang-undang yang oleh pemerintah.
Dikatakan sudah jelas.
Tapi itu perdebatan lain lah.
Saya siap, kita seringlah berdebat dengan Prof Henry ya.
Itu perdebatan lain.
Tapi saya rasa kesepakatan kita hari ini adalah pasal 36 itu berbahaya.
Penahanan yang dilakukan oleh kejaksaan ini sewenang wenang begitu ya.
Jaksa Agung harus berbicara.
Karena ini seperti kotak Pandora.
Sekali kita biarkan aparat penegak hukum kita menggunakan mekanisme pasal 36.
Maka semua penghinaan dianggap punya kerugian begitu ya.
Lalu semua penahanan akan
Mudah sekali dilakukan.
Terakhir dari saya.
Kita sudah selesai dengan perdebatan bahwa pasal undang-undang ITE itu bagi saya bermasalah.
Pak Wakil Menteri Hukum dan HAM sudah mengatakan itu, Prof. Edi.
Profesor hukum pidana sudah mengatakan hal itu.
Undang-Undang ITE banyak pasal karet.
Maka harapan saya biar cepat nih Mas.
Satu, dalam rancangan KUHP, ini tolong disuarakan oleh media juga.
Cabut ketentuan dalam Undang-Undang ITE yang duplikasi dan tidak jelas.
pasal dua puluh tujuh sampai dua puluh sembilan utamanya ya
Yang sifatnya duplikasi itu satu.
Kedua, cabut ketentuan kerugian dalam konteks pasal 27 gitu ya.
Di pasal 36.
Jadi seperti kata Prof Henry tadi ya, kalau mau konteksnya kerugian silakan.
Tapi harus kerugian dalam konteks material terhadap sistem elektronik.
Di luar itu tidak boleh.
Karena pasal 27 sampai 29 pidana biasa.
Silakan kalau perdata juga penghinaan ada.
Atau Kitab Undang-Undang Hukum Perdata itu sudah memungkinkan untuk menggugat perdata penghinaan.
Silakan itu digunakan, itu yang kedua.
Dan yang ketiga, bagi saya Jaksa Agung, pemerintah, utamanya Jaksa Agung ya.
Harus segera memerintahkan kepada kejaksaan untuk mendrop penggunaan pasal 30.
Keluarkan Nikita Mirzani dalam tahanan dalam konteks pasal 36.
Kita hari ini saya rasa saya dan Prof Henry sepakat ya.
Kita tidak berdebat soal kasusnya ya.
Tapi kami sangat sangat sepakat bahwa tidak boleh ada pasal 36 ini karena ini membuka kesewenang-wenangan, Mas.
Kita harus menyatakan malam ini, saya rasa kejaksaan berlebihan dan melakukan penahanan sewenang-wenang dengan menggunakan pasal 36 dalam kasus Nikita Mirzani.
Saya rasa itu saja dari saya. Terima kasih.
Baik, terima kasih.
Kita sepakat sepertinya malam hari ini bahwa kita harus terus mengawal.
Bukan kasusnya Nikita Mirzani, tetapi terkait dengan penggunaan pasal-pasal dalam Undang-Undang ITE ini.
Apalagi nanti jika pemerintah akan merevisi beberapa pasal.
Ini kita harus kawal terus secara umum kehadiran Undang-Undang ITE ini sebenarnya memang memiliki beberapa manfaat jika dilaksanakan dengan benar.
Yaitu untuk melindungi masyarakat dari segala kejahatan siber dan juga dunia maya.
Terima kasih Prof Henry.
atas kehadirannya di.
CNN Indonesia Prime News malam hari ini dan juga Bang Erasmus.
Selamat malam dan salam sehat selalu untuk Anda.